Ketua Kontingen Indonesia Syafruddin secara resmi melepas tim Indonesia pasca berlaga di Asian Games 2018.
Ribuan atlet dari berbagai cabang olahraga berkumpul untuk terakhir kalinya.
Syafruddin hanya menyampaikan terima kasih atas perjuangan atlet Indonesia.
Indonesia berhasil finish di urutan keempat dengan raihan 31 medali emas, 24 medali perak, dan 43 perunggu yang melebihi target yang dipasang.
Indonesia berharap momentum keberhasilan di Asian Games dapat berlanjut di SEA Games 2019 di Manila dan Olimpiade 2020 di Tokyo.
Momennya memang awalnya itu kita tidak ditargetkan medali emas, hanya mendapatkan medali, minimum medali perunggu.
Tapi ya puji Tuhan kita bisa mendapatkan medali emas. Dan semoga dengan momentum bagus ini bisa menaikkan pertenisan Indonesia.
Panitia pelaksana Asian Games INASGOC mengatakan puncak kepulangan kontingen dari negara-negara peserta Asian Games akan terjadi pada 3 dan 4 September.
INASGOC memperkirakan akan ada 3.000 sampai 4.000 orang yang akan dipulangkan dari Wisma Atlet.
INASGOC juga sudah bekerja sama dengan Kementerian Perhubungan untuk menyiapkan kebutuhan transportasi kepulangan kontingen Asian Games.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini.
Ini seputar kepulangan kontingen terutama para atlet yang berlaga di Asian Games.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Mila, kalau saya lihat di belakang Anda situasinya masih sepi ya, masih landai.
Tapi merujuk kepada kepulangan atlet Asian Games ini, apakah ada pengamanan khusus di sana, Mila?
Ya, selamat pagi Ferdi dan Amelia.
Betul, sebenarnya kalau kita bicara soal gelombang.
Kepulangan atlet dan juga official dari peserta Asian Games 2018 ini sudah mulai terjadi beberapa hari lalu, Ferdi.
Bahkan menurut informasi yang saya dapatkan baik dari pihak Angkasa Pura II maupun dari Inasgoc,
Sampai dengan kemarin, Ferdi, sudah ada sekitar 2.500 atlet dan juga ofisial yang sudah kembali ke negara mereka masing-masing.
Melalui Terminal 2 dan juga Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Berkaitan dengan pertanyaan Anda, Ferdi, apakah terlihat ada pengamanan yang cukup signifikan atau adakah eskalasi pengamanan yang terlihat? Saya
Tidak terlalu berbeda ya dibandingkan dengan kondisi kondisi sebelumnya.
Artinya bahwa memang menurut penuturan dari pihak Angkasa Pura II bahwa untuk pengamanan atlet ini tidak terlihat ada perbedaan dengan penumpang reguler biasa.
Jadi saya tidak melihat adanya penambahan misalnya personil kepolisian maupun TNI yang kemudian diterjunkan di beberapa titik untuk mengamankan.
Namun semuanya berjalan seperti biasa.
Dan ini tampaknya memang senada kemudian dengan yang disampaikan juga oleh pihak Angkasa Pura II bahwa.
Treatment kepada atlet ini saya rasa memang sama diterapkan dengan penumpang reguler lainnya.
Yang berbeda hanyalah pada saat nanti di counter imigrasi akan ada line khusus kepada para atlet ini untuk kemudian mempermudah mereka masuk ke ruang tunggu dan ini tidak mengganggu penumpang reguler lainnya.
Nah, memang seperti tadi saya sampaikan ada sekitar 2.500 atlet yang sudah pulang pada tanggal 2 September kemarin dan peaknya memang diperkirakan akan terjadi pada hari ini tanggal 3 sampai dengan tanggal 4 nanti.
Nah, beberapa atau ribuan.
Atlet yang kemudian sudah kembali ke negaranya ini di antaranya berasal dari China Taipei, kemudian ada Malaysia.
Tadi kami juga sempat melihat, Ferdi mungkin tadi tidak sempat terekam oleh gambar, beberapa saat yang lalu kami melihat ada rombongan atlet juga yang kemudian sudah mulai memasuki ke counter check-in di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta berasal dari Malaysia.
Kemarin juga kami melihat ada India dari Pakistan sudah mulai kembali ke negara mereka masing-masing.
Nah, bagaimana kemudian skema pengamanannya atau skema
Dari pihak Angkasa Pura dan kerjasama dengan INASGOC untuk kemudian mengamankan kepulangan atau mempermudah kepulangan para atlet ini kembali ke negara mereka masing-masing, memang ada skema khusus.
Di antara nanti dari pihak Angkasa Pura II akan menerjunkan stafnya dan akan menjemput langsung ke Wisma Atlet, dan ada kira-kira sekitar 500 ya, 500 unit bus baik mobil kecil maupun mobil box begitu yang akan diturunkan untuk membantu akomodasi para atlet ini baik dari Wisma Atlet menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Jadi kerjasama kemudian dibangun dari INASGOC dengan Angkasa Pura II dan juga Kementerian Perhubungan.
Nanti kita akan melihat teman-teman seperti apa kemudian gelombang kepulangan atlet ini, apakah betul hari ini sudah mencapai puncaknya, mengingat kemarin juga sudah banyak sekali atlet yang sudah kembali ke negara mereka, ada sekitar 2.500.
Apakah hari ini akan lebih banyak atau justru akan turun, nanti kita akan lihat bersama.
Lalu Mila, dengan banyaknya yang pulang ke negara masing-masing usai Asian Games ini, apakah ada penambahan
apakah ada perubahan

Ya, ini menarik untuk kita kaji sebenarnya teman-teman, tapi berdasarkan update yang juga saya terima dari Angkasa Pura II, sampai dengan hari ini saya masih belum mendapatkan konfirmasi.
Tapi kalau melihat kemudian bagaimana dinamika dan juga kepulangan atlet ini sangat memungkinkan akan terjadinya penambahan penerbangan.
Tapi saya masih sekali lagi sampai dengan hari ini saya masih belum mendapatkan informasi berapa kira-kira penambahan jumlah penerbangan.
Tapi sekali lagi bahwa ini kemudian apakah kepulangan atlet ini akan mengganggu pergerakan penumpang reguler yang lain?
Kami melihat tidak ada yang berbeda, treatmentnya sama.
Yang berbeda hanyalah pada saat antri di konter imigrasi saja yang kemudian akan ditambah konternya, dibuka beberapa untuk khusus para atlet untuk mempermudah mereka nanti memasuki ruang tunggu.
Baik, Mila, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.